Soal Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan Hermanto, Saudara.
Dalam sidang korupsi Kementan hari ini menyebut.
Syahrul Yasin Limpo menggunakan perjalanan memakai jet private sewaan.
Tapi tak hanya itu, sidang sebelumnya saksi yang hadir menyatakan.
SYL menggunakan dana Kementan untuk keperluan pribadi.
Antara lain kartu kredit 215 juta rupiah.
Pemeliharaan apartemen 300 juta rupiah.
Kemudian ada juga angsuran mobil nilainya 43 juta rupiah per bulannya.
Terus kemudian ada hewan kurban senilai 1,6 miliar rupiah.
Operasional rumah dinas di Widya Chandra 3 juta per hari.
Dan gaji pembantu atau asisten rumah tangga Makassar senilai 35 juta rupiah.
Syahrul Yasin Limpo juga menggunakan untuk keperluan.
Dan koleganya, yakni misalnya untuk mobil anak 500 juta.
Umroh keluarga 1,35 miliar rupiah.
Kemudian untuk bulanan istri nilainya 25 hingga 30 juta.
Tas 105 juta, perhiasan kolega 1,1 miliar.